Komisi Penyiaran Indonesia Daerah Jawa Barat menggelar Malam Anugerah Penyiaran KPID Jabar 2022.
Dalam acara ini, Trans TV Jawa Barat meraih penghargaan untuk kategori dokumenter terbaik.
Trans TV berafiliasi dengan CT Corp yang menaungi CNN Indonesia.
Malam Anugerah Penyiaran KPID Jawa Barat ke-14 digelar pada Selasa 2 November di Gedung Sabilulungan, Kabupaten Bandung.
Tahun ini tema yang diusung adalah Jabar Ngabret Digital, seiring dengan adanya rencana penghentian siaran TV analog yang akan berpindah ke siaran TV digital.
Pada penyelenggaraan tahun ini ada 193 karya televisi dan radio terbaik yang kemudian diseleksi berdasarkan
Kategori, di antaranya berita, seni budaya, dan dokumenter.
Trans TV Jawa Barat berhasil meraih penghargaan untuk kategori dokumenter terbaik. Alhamdulillah, puji syukur.
Atas kehadirat Allah Subhanahu wa Taala untuk anugerah yang kami dapatkan dari KPD Jawa Barat ini. Ini merupakan sebuah penghargaan untuk karya teman-teman kami di lapangan. Terima kasih banyak untuk KPD Jawa Barat, Kang Adi, Pak Ketua, terima kasih.
Para komisioner KPD, terima kasih.
Terima kasih juga untuk teman-teman programming dan transmisi yang menyiarkan siaran lokal Trans TV Jawa Barat ke seluruh Jawa Barat. Dan yang paling penting adalah terima kasih kami untuk seluruh warga Jawa Barat yang sudah menjadi pemirsa setia kami di Transmedia Jawa Barat. Hatur nuhun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keluarga Radio. Berbeda dengan tahun sebelumnya, tahun ini panitia menambahkan kategori baru, yaitu penyiar radio dan televisi favorit dan Pasanggiri Duta Penyiaran Jawa Barat.

Yang lebih baik. Dan pada pasal 60A itu tertulis bahwa analog switch off itu harus off pada 2 November 2022. Maka hari ini kita juga KPID Provinsi Jawa Barat beserta
sama dengan tahun sebelumnya tahun ini panitia menambahkan kategori baru
yaitu penyiar radio dan televisi favorit dan pasanggiri duta penyiaran jawa barat
selain memberi penghargaan kepada insan penyiaran dalam acara ini digelar kegiatan hitung mundur satu tahun menuju analog switch off

KPID ini. Peduli Penyiaran. Ketua Komisi 1 DPR.
DPRD Provinsi Jawa Barat, Bedi Budiman pun
Mengharapkan adanya.
Penghargaan ini dapat
Motivasi insan penyiaran untuk membuat
Konten yang lebih kreatif dan edukatif. Laisa Nisa, Rusman.
Lesmana, Bandung, Jawa Barat. Si Cepot Ngadon episode Hayu.